Mas juga ngomong-ngomong, main nyelonong aja. Ya, aku taunya tuh sedih. Aku juga kok. Gue bingung, Laura. Mbak Belu kok kayak makin lama makin parah. Kemarin dia masih ingetnya, tapi besoknya jadi gila. Gimana dong? Ya, mendingan.
Lagi aja. Apaan? Ke dokter. Dia kan diobatin sama dokter.
Terusnya mau ganti dokter mana lagi?
Orang ini aja udah gila, ntar ditambah gila lagi.
Ah, lu ngajarin enggak-enggak aja.
Kalian mau nggak bantuin kakak?
Kakak itu kan punya temen tukang cukur.
Nah, dia butuh pelanggan.
Kalian mau kan jadi pelanggannya dia?
Tapi rambut kalian cukur.
Semua kakak yang bayar kok.
Ini kakak kasih uang ke kalian ya.
Satu orang 100 ribu.
Jadi 50.000 buat bayar ke kakak itu.
Dan 50.000 lagi buat kalian makan.
Tapi kalian harus ingat.
Kalian jangan bilang ke kakak itu.
Kalau aku yang bayarin kalian.
Ya, udah, tempatnya di sana.
Bisa cukur nggak?
Sini abang cukur.
Abang cukur ya.
Nih, abang bikin modelnya kayak Lucky Perdana ya.
Aduh, Bang, Bang, salah, Bang. Eh, maaf, maaf.
Kok sambil nyanyi, Bang?
Nah, udah beres sekarang.
Sekarang lu ngaca dulu ya.
Lucky Perdana kan?
Oke bang.
Gede amat uangnya.
Kamu megang duit gope doang nih, Dek.
Udah deh buat abang aja semua.
Wah, lu kecil-kecil udah baik lu.
Alhamdulillah.
Bang, nih Bang, kita Bang. Yap.
Gak ada kembalian.
Nggak usah, Bang.
Duitnya buat abang aja.
Lu baik-baik banget sih anak kecil zaman sekarang nih.
Aduh, sekalinya dapat rezeki banyak.
Silakan Tuan Putri.
Mau pesan apa, Mas?
Saya mau pesan makanan yang paling enak dan yang paling spesial yang ada di sini.
Yang paling enak dan paling spesial.
Kan ini hari yang paling bersejarah dan yang paling spesial buat hidup aku.
Jadi kamu tenang aja, nggak usah khawatir. Karena uangku masih banyak kok.
Dan pelanggan aku juga masih banyak.
Ini menu pembuka kita yang paling spesial malam ini.
Khusus untuk.
Tuan dan Nyonya.
Potongan kue ini untuk orang yang paling spesial dalam hidup aku.
Selama ini kamu selalu ngasih semangat sama aku.
Dan itu
Kamu dulu pernah bilang kan?
Pasti orang tua kita di atas surga sana juga happy.
Dan sekarang kita berdua sama-sama anak yatim piatu.
Pasti mereka lagi ngeliat anak-anaknya.
Gila, si Lucky kan baru berduka kemarin.
Dasar cewek sialan.
Harusnya gue yang bikin dia seneng.
Bukan Shopee.
Kenapa sih Laura?
Ya, aku taunya tuh sedih.
Mbak Be lu kok kayak makin lama makin parah.
Kemarin nih masih ingetnya.
Ya, mendingan kita bawa Daddy ke dokter lagi aja.
Dia kan udah diobatin sama dokter.
Terusnya mau ganti dokter mana lagi?
Orang ini aja udah gila.
Ntar ditambah gila lagi.
Ah, lu ngajarin enggak-enggak aja.
Kita nggak pernah dikasih seneng dikit aja.
Bangetan banget.
Kamu mulai sekolah lagi kan?
Kayaknya enggak deh.
Cari uang dulu.
Tapi kan sekolah penting, Ki.
Cuma sekarang aku harus fokus dulu cari uang yang banyak, Yang.
Biar kalau nanti uangnya udah kumpul, baru aku sekolah lagi.
Kalau emang kamu pikir itu yang terbaik untuk kamu.
Seneng ngeliat Lucky bahagia kayak gitu.
Tapi Lucky nggak boleh sampai tahu.
Kalau dia tahu aku yang ngasih uang ke anak jalan itu pasti dia kecewa.
Kalian pada ngapain ke sini?
Kak, teman saya juga mau ikut dicukur rambutnya.
Iya Kak, kita mau dicukur rambut.
itu aku bakal ikut
Gini aja.
Aku pulang sekolah.
Aku ke tempat kalian.
Harus janji, nggak boleh.
sekarang mau ikut
Oh, jadi Shopee sengaja bayar anak jalanan buat narik perhatian Lucky.
Mudah-mudahan hari ini banyak yang mau cukur lagi sama gue.
Lu ngapain di sini?
Ki, sebenarnya gue tahu kalau lo tuh masih sedih banget atas kematian bokap lo.
Iya udah. Gue terima kasih lu udah datang ke sini.
Tapi gue gak butuh perhatian lo.
Sekarang gue mau nyari duit dan gue mau bikin bokap gue bangga.
Tapi lo yakin udah bikin bokap lo bangga?
Ya jelas bokap gue bangga sama gue. Gue udah punya penghasilan sendiri, mandiri.
Tapi kalau bokap lo tahu,
Lo dapat duit dari orang, bukan dari usaha lo sendiri gimana?
Eh, lu jangan macem-macem ya.
Mau pergi, jangan ganggu gue lagi.
Gue tau kok lu dapat duit dari mana.
Dari anak jalanan kan yang mau cukur rambut sama lo?
Kok lu tahu?
Ya gue tau dari anak itu.
Tadi dia minta duit lagi kopi buat cukuran sama lo.
Dan sisa uangnya buat mereka.
Opi bayar mereka untuk nyuruh mereka cukur sama
Oh Mas, ini dokternya udah datang.
Buruan dong, sembuhin laki saya.
Laura Omas, tunggu pembalasan saya.
Selama ini kan bukannya gua yang ngerjain.
Ya makanya sekarang kamu kerjain.
Lucky, lo ke sini mau belajar apa mau buka salon?
Eh, kalian tuh harusnya contoh perjuangan dia.
Kamu marah banget ya sama aku.
Gue tuh sama sekali gak bermaksud buat merusak hubungan lo sama Laura.
Aku ngumpulin uang buat 7 harian Babe.
Tapi kan sekolah juga penting.